Kita beralih ke informasi berikutnya, pemirsa. Kepolisian mempertimbangkan untuk memeriksa kejiwaan Ratu Kerajaan Ubur-Ubur yang bernama Aisyah.
Sementara MUI Kota Serang menyatakan bahwa faham yang diajarkan oleh Kerajaan Ubur-Ubur perlu diluruskan karena terdapat beberapa ajaran menyimpang.
Paham sesat yang diajarkan Kerajaan Ubur-Ubur di Sayabulu, Serang, Banten masih dalam kajian Majelis Ulama Indonesia Kota Serang.
Dalam pemeriksaan tersebut, MUI mengatakan bahwa ada tiga poin penting yang didapat dan harus diluruskan.
Poin pertama, pimpinan Raja Ubur-Ubur mengaku bahwa dirinya adalah perwujudan tunggal Allah.
Kedua, Ka'bah bukan kiblat bagi umat Islam, melainkan hanya tempat berhala Nabi pada masanya.
Terakhir, mereka menyebut Hajar Aswad berbentuk seperti alat vital wanita.
Mereka mengakui yang namanya Ibu Aisyah sebagai raja ubur-ubur.
Dia menyatakan agamanya adalah Sunda Wiwitan.
Mulang ke asal, kembali ke asal, mulang ke jati, dalam bahasa Sundanya begitu.
Nah, kemudian dia meyakini bahwa dia merupakan perwujudan dari keimanannya kepada yang goib.
Yang dimaksud iman kepada yang goib adalah iman kepada Ratu Kidul.
Dia meyakini akan mencairkan sejumlah uang harta karun untuk bayar hutang Republik Indonesia sebagai bentuk amanah.
Dari Ratu Kidul untuk mencairkan duit yang berada di luar negeri dan yang berada di bank di Indonesia.
Saat ini pihak kepolisian dan MUI masih terus berkoordinasi untuk mengambil langkah selanjutnya terhadap pemimpin kerajaan ubur-ubur tersebut.
Jadi kalau kalian yang mau menolak silakan saja, berarti kalian keluar dari batu ya. Dilansir dari detik.com,
Dalam proses penyelidikan, polisi mempertimbangkan untuk memeriksa kondisi kejiwaan Aisyah.
Wanita yang mengaku ratu kerajaan ubur-ubur.
Selasa lalu, Kepolisian Resor Serang Kota.
Mendatangi tempat berkumpul kelompok Raja Ubur-Ubur.
Terduga dan barang bukti struktur organisasi kelompok tersebut diamankan ke Mapolres Serang Kota.